Bentar lagi gue akan nembak kerupuk kulit.
Aigo, serius banget sih baca.
Maaf, Pak, saya telat.
Dari ruangan UKS.
Kenapa muka kamu? Kok memar gitu?
Kepentok tapi kok.
Kepentoknya dua kali, Pak.
Oh gitu. Ya udah, lain kali hati-hati.
Sekarang kamu duduk.
Masukin baju kamu.
Jadi tinggal Rifki yang belum masuk ya.
Rifki sekarang sibuk, Pak.
Sekarang udah jadi manajernya Michelle.
Masih sekolah aja udah sok-sok sibuk jadi manajer.
Emang Rifki aja itu yang seneng sama Pak Togar.
Cari-cari alasan biar dipanggil ke ruang BK.
Ya udah, buka buku kalian.
Kita lanjutkan pelajarannya kemarin.
Ini foto anak yang perlu kamu kasih pelajaran.
Jangan sampai kamu salah.
Dan ini DP-nya.
Kalau tugas kamu selesai,
Itu target kamu.
Anak itu muncul tanpa perlu kamu cari.
Sekarang kamu ikutin dia.
Jangan sampai dia lolos.
Emang kenapa sih kalau mobil mami lo?
Kan nyokap sendiri, kenapa harus panik?
Gue harus ngejelasin juga kalau.
Ya ampun Rin, ya gue bingung dong.
Orang nyokap sendiri kenapa harus panik?
Makanya jelasin biar gue ngerti.
Aduh, sumpah ya Bel.
Ini gue khawatir banget.
kalau nyokap gue ke sekolah
Sesuatu ke Rifki.
Terus gimana dong?
Mendingan lo masuk ke ruang UKS.
Terus sembuhin luka-luka lo.
Gue balik kelas, ribet sama lo.
Tadi botol kecap kenapa pergi gitu aja ya?
Padahal kayaknya dia liat gue tadi.
Tapi dia tadi di UKS ngapain ya?
Apa jangan-jangan dia ngeliat gue sama Mike terus dia salah paham?
Emang kenapa kalau botol kecap salah paham?
Gue sama Mike kan gak ada hubungan apa-apa.
Kalau si Mike itu mantan pacarnya Michelle.
Itu berarti nambah lagi saingan gue.
Gue gak peduli berapa banyak saingan gue.
Yang jelas, gua harus ngalahin mereka semua.

Maaf ya, aku pagi-pagi telepon kamu.
Aku tuh kepikiran sama Rifki.
Apa dia masih galau, Mas?
Kamu santai aja, Mila.
Rifki baik baik aja kok.
Namanya anak muda galau-galau sedikit begitu.
Nanti juga reda sendiri.
Iya mas, mudah-mudahan ini cuma perasaan aku yang berlebihan aja ya mas.
Yaudah deh kalau gitu.
Aku mau siap-siap kerja dulu ya, Mas.
Wah, kegantengan gue nambah nih.
100% dah, Bang.
Jadi ngerelain bolos cuma buat kayak gini doang.
mas makasih ya
Mas, makasih ya.
Ya.
Gue yakin nih, kerupuk kulit pasti akan terpesona.
Nanti abis sekolah tunggu gue di Taman Aglonema ya.
Jangan sampai telat, jangan sampai nggak datang.
Soalnya ada yang pengen gue omongin. Penting.
Ternyata ada hikmahnya juga mantan pacarnya kerupuk kulit itu muncul.
Seenggaknya gue jadi paham sama perasaan gue.
Dan bentar lagi gue akan nembak kerupuk kulit.
Emang dari Rifki, dia mau ngajak ketemu katanya penting.
Cie, penting apa tuh?
Biasa, dia kan sosok manajer, paling ya tentang kerjaan lah.
Gue mau nanya sama kalian, Rifki, kalian lihat nggak?
Oh, bukannya kalian sekelas?
Iya, tapi tadi Rifki tuh gak masuk.
Padahal ada yang lihat kalau Rifki tuh udah ke sekolah.
Tadi gue liat sih pas gue nganterin Mike ke UKS, tapi abis itu dia pergi.
Terus kenapa gak lo panggil?
Ya kan gue nganterin Mike ke UKS buat pukul.
Sih lo? Gue juga gak ngerti ke mana ya dia.
Gak diangkat, Pak.
Asli, si Rifki tuh kenapa sih?
Gak biasanya loh dia kayak gini.
Tau deh gue.
Yaudah deh kalau gitu makasih banyak ya.
Yaudah, ntar gue coba bantu Caca telepon-telepon.
Anak baru.
gak ada kata kata
Gue peringatin lo ya, jangan pernah deketin Michelle lagi.
Ya meskipun lo dulu pernah pacaran sama Michelle, tapi itu cuma masa lalu.
Kok lo ikut ikutan ngatur sih?